Kamu sebagai tangan kanan aku.
Jadi kamu harus backup aku.
Kalau sampai ada yang mau macam-macam sama aku.
Dengan gaji yang sangat besar.
Gak usah khawatir.
Aku akan jagain kamu.
Itu sisa utang ibuku.
Kamu ngelempar uang sebanyak ini di kaki saya.
Biar kamu sekarang tahu rasa.
Kamu tuh bener-bener sombong.
Memangnya kamu dapat uang sebanyak ini?
Dari mana?
Dari mana aku dapat uang itu nggak penting.
Yang penting sekarang.
Sebentar lagi aku akan bikin kamu jadi bangkrut.
Berani-beraninya ya kamu ngancem aku?
Kamu pikir kamu doang yang punya uang?
Kamu itu anak kemarin sore.
Ngerti nggak sih?
Aku akan bikin kamu jadi miskin.
Mulai hari ini.
Saya itu membuka usaha simpan pinjam.
Saya juga meminjamkan uang tunai.
Jadi kalau kamu butuh uang,
Kamu pinjam sama saya aja.
Jangan ke Bu Risma.
Kamu dapat modal dari mana?
Udah, gak perlu tahu.
Saya siap membantu siapa pun yang butuh uang.
Ntar kamu narik bunga besar lagi kayak Bu Risma.
Kamu gak usah khawatir.
Saya itu gak sekejam Bu Risma.
Jadi siapa pun yang pinjam uang.
Anaknya Bu Sari buka usaha seperti kita.
Banyak yang pinjam duit sama dia nggak? Hah?
Malah dengar-dengar dia meminjamkan uang.
Dengan bunga jauh lebih kecil dari
Ini semua nggak bisa didiamkan.
Kita harus bertindak.
Saya nggak mau hancur.
Gak nyangka ya, Dok.
Sekarang aku bisa beli rumah baru yang mewah.
Baru, rezeki baru gitu ya, Ma.
Sekarang Ibu tanda tangan di sini.
Jangan lupa ya, Bu.
Bulan depan bayar bunga plus cicilannya.
Ya bunganya sih nggak setinggi di tempat Bu Risma.
Kalau Bu Risma itu mah memang.
Berikut.
terima kasih bu
terima kasih bu
terima kasih bu
Sa Cebu.
Saya mau pinjam uang.
Bisa, bisa. Berapa, Pak?
terima kasih bu
Sebentar.
Iya, makasih ya, Bu. Ya.
Kami ingin kerja dengan Bu Gita.
Kalian benar mau kerja di sini?
Kami sudah tidak betah lagi kerja dengan Bu Risma.
Padahal keuntungan Ibu Risma itu sangat besar.
Duitnya semakin hari semakin banyak.
Dan kekayaannya semakin hari tambah kaya.
Kalian kerja sama saya. Dan tugas
Kalian adalah sebagai penagih uang bagi siapa pun yang telat bayar utang.
Dan saya akan gaji kalian 2 kali lipat dari gaji yang kalian terima dari Bu Risma.
Terima kasih, Bu.
Dan kamu, Dok, mulai hari ini kamu kerja sama aku.
Kamu sebagai tangan kanan aku.
Jadi kamu harus backup aku kalau sampai ada yang mau macam-macam sama aku.
Dan tentunya aku akan gaji kamu dengan gaji yang sangat besar.
Gak usah khawatir.
Dengan senang hati, aku akan jagain kamu.
Lihat apa yang dikerjain tuh.
Dia ngumpulin pemuda-pemuda.
Kita udah bikin kampung ini menjadi kampung.
Semua pemuda-pemudi dididik menjadi rentenir.
Benar-benar sudah keterlaluan ya, Bu ya.
Ini adalah salah satu tanda-tanda akhir zaman.
Kampung kita ini sudah banyak rentenir.
Dan riba merajalela di mana-mana.
Bukan hanya di kampung ini, Bu.
Kita mendirikan usaha di kampung lain.
inilah risetnya okan
Yang kamu lakukan itu haram, Nak.
Kamu telah melakukan praktek riba.
Dan kamu tidak jauh bedanya dengan Ibu Risma.
Ya jelas beda lah, Bu. Aku tuh tidak menetapkan bunga setinggi Bu Risma.
Itu namanya tetap riba, Nak. Dan haram hukumnya.
Kamu kenapa seperti ini? Mencari nafkah dengan cara yang tidak baik.
Apa yang kamu lakukan itu semakin menguatkan tanda-tanda akhir zaman.
Terus mau ibu tuh apa sih sebenarnya?
Jadi, ibu melarang aku.
Ibu harus mengingatkan kamu, Nak.
Ibu juga kasihan dengan kamu.
Kamu dengan Nak Edo runtang runtung.
Sebaiknya kamu menikah saja supaya tidak ada fitnah.
Aku gak butuh nasihat ibu.
Aku tuh bukan anak kecil.
Dan ingat ya, aku udah lunasin utang ibu sisa 9 juta kepada Bu Risma.
Harusnya ibu terima kasih sama aku.
Ibu berhak mengingatkan kamu, Nak.
Supaya Allah tidak murka terhadap kamu.
Aku nggak mau dengar apa pun dari ibu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tolong saya.

Ini saya ada uang 200.000.
Jangan sok kaya deh, Bu.
Masya Allah, Gita.
Ibu Sani itu mau pinjam uang.
Dia itu sahabat ibu.
Eh, Bu Sani.
Ibu tahu kan?
Saya itu punya usaha simpan pinjam.
Kok ibu malah potong kompas pinjam sama ibu saya?
Sudah, Gita, sudah.
Pokoknya, siapa pun yang mau pinjam uang, itu harus lewat saya.
Tapi inget ya, bulan depan bayar 600.
Terima kasih, Neng.
Masa Allah, Gita.
Kamu itu keterlaluan.
Ibu gak suka cara kamu cari uang seperti itu.
Ibu ngelarang aku.
Apa hak ibu ngelarang-larang aku?
Aku yang cari duit.
Lagian aku kan udah minjemin ibu uang.
Lagi pula aku tuh udah lunasin semua utang ibu sama rentenir itu.
Ibu berhak mengingatkan kamu, Gita.
Kalau ibu nggak setuju dengan aku, ibu pergi aja dari sini.
Ini rumah aku, Bu.
Dan aku gak mau hidup sama orang yang menentang aku.
Pergi sana!